Pertama, direbus dengan tambahan kuah kaldu sehingga terlihat seperti sup.
Tapi oleh toko-toko misalkan dari toko elektronik, toko furniture, kemudian juga peralatan rumah tangga.
Buat anak-anak.
Bioskop aja di belakang saya.